Perasaan gue kalau misalnya bawa angkot.
Gak gini-gini banget deh.
Kita harus cepat ke sana.
Kita nggak punya waktu lagi, Mer.
Gue mau ketemu sama kakek Mulia. Dia nitipin ini ke gue, katanya buat lo, Mer. Apa? Ikan? Ikan? Ikan maksudnya apa nih banget? Mer, jangan-jangan itu petunjuk. Kakek Mulia kan suka ngasih petunjuk. Mer, bener tuh, Mer. Bisa jadi itu petunjuk dari kakek Mulia.
Jadi, dulu nyokap gue punya penangkaran ikan di Barito.
Tapi gue nggak tahu sekarang masih kurus apa enggak. Ya.
Ya mungkin itu kali petunjuknya.
Kamu tahu tempatnya di mana?
Ibu kamu dibawa ke sana sama Bu Ingrid.
Lang, cepetan dikit, Lang.
Lebih ngebut, Lang.
Ini juga nggak, Putri.
Aduh, Lang, perasaan gue kalau misalnya bawa angkot kayak gini-gini banget deh.
Kita harus cepat ke sana.
Kita nggak punya waktu lagi, Mer.
gimana dari aku

Lia? Ya, Lia. Lia, Lia, Lia.
Yan. Yan. Yan, bangun, Yan.
Para korban sekarang sedang dilarikan ke rumah sakit terdekat untuk mendapatkan pertolongan pertama. Mercy? Itu kan Lia dan teman-temannya. Ngapain mereka ada di sana? Aku harus bertindak.
Apa? Pindahkan Ranti lagi? Ke mana? Terserah.
Pokoknya kalian bawa dia jauh-jauh dari tempat itu. Ngerti? Baik, Bu. Aneh sekali, kenapa tiba-tiba hujan? Dan perasaanku, kenapa jadi nggak enak seperti ini? Jangan-jangan terjadi Lepas, lepas, lepas dong.
dan para korban sekarang sedang dilarikan ke rumah sakit terdekat untuk mendapatkan pertolongan pertama
Dok, kami
Benar-benar keras kepala ya. Oke.
Oke, sekarang terserah kalian. Kalau
Kalian mau keluar dari sini. Tapi sebelumnya,
Tangani surat perjanjian dulu. Bahwa kalian keluar dari sini atas kemauan kalian.
Sesuatu sama dia.
Semua? Saya setuju, Dok. Dan saya akan tanda tangan sendiri. Baiklah kalau begitu. Kamu ikut saya sekarang. Dian. I've got an itch I can't scratch.
I'm missing a piece that.
Tempat yang lebih mengerikan dari itu.